Jika kitab Brajamusti itu.
Jatuh ke tangan pendekar yang berwatak jahat.
Akan sangat mengerikan.
Di mana Kian Santang?
Tunggu di sini, Paman.
Udah nolongin ya.
Aku di sini, Rai.
Aku akan mengalahkanmu dengan mudah.
Mengapa kau menghindar dariku?
Aku
Aku akan menang.
Bener Ki Amin. Kita bantu sama doa aja tuh.
Kian Santang sudah bisa menggunakan jurus-jurusnya lagi.
Jangan-jangan tenaga dalamnya sudah pulih.
Apa kau masih memiliki jurus lain, Kian Santang?
Aku harus menghentikan Rai Surawisesa.
Kalau tidak, dia akan semakin mabuk ilmu kanuragan.
Dulu aku tidak melawannya.
Karena aku takut mencelakaimu.
Tapi sekarang aku terpaksa menggunakan pedang itu.
Apa kau pikir aku takut dengan pedang itu?
Jika memang aku ingin membunuhmu.
Sekarang aku bisa saja membunuhmu, Rai.
Tapi tidak, Rai.
Untuk apa aku lakukan itu?
Kau adalah adikku.
Dan aku akan terus menyayangimu.
Kita akhiri permusuhan ini.
Tidak baik kita lanjutkan.
Sekarang kamu pulang ke Pajajaran.
Kasihan Bunda Kentring Manik.
Dia pasti merindukanku.
Sekarang kamu ke istana.
Urusan kita belum selesai.
Kau akan jadi musuhku.
mama tidak apa apa
Tidak apa-apa, Raden.
Tidak apa-apa, Raden.
Kita lanjutkan perjalanan kita, Paman.
Ini atuh udah siapan.
Hilangnya kitab Raja Musti.
Sudah menggegerkan dunia persilatan.
Para pendekar dari berbagai golongan.
Sedang mencari dan berusaha.
Untuk mendapatkan kitab itu.
Jatuh ke tangan pendekar yang berwatak jahat.
Akan sangat mengerikan.
Segera mengutus seseorang.
Untuk mencari keberadaan.